Tadi kamu dapat kabar katanya ada jenazah korban kebakaran. Apa benar?
Dikenali. Korban baru diduga bernama
Nama itu kami dapat.
Dari daftar petugas yang ada di tempat kejadian.
Sebaiknya jangan, karena Sita! Sita, jangan, Sita. Sita! Sita!
Sebaiknya jangan dilihat.
Jenazah sudah hancur.
Rasanya sulit untuk dikenali lagi.
Ini berarti masih ada kemungkinan kalau ini bukan Mbak Dewi kan?
Iya, masih ada kemungkinan, Mas.
Iya.
Kemungkinan ini bukan.
Satu-satunya tanda pengenal yang pasti adalah cincin ini.
Jenazah menggenggam cincin ini waktu ditemukan.
Sita. Mama.
Mama meninggal Sita.
Ya udah dilakuin aja.
Aku yakin kalau kamu ngambil keputusan gak akan sembarangan kan, Re?
Aku udah berusaha.
Aku berusaha menceraikan dia.
Aku nggak tahu ini jalan terbaik atau bukan.
Tapi dia tetap nggak mau.
Ya udah, kamu bicarakan sama dia baik-baik dong.
Kalau dia masih nggak mau lakuin sesuatu yang bikin dia menceraikan kamu.
Bukannya aku mendoakan atau pengen kamu pisah ya.
Kalau memang itu jalan terbaik buat masalah kamu.
Kamu harus kuat, sayang.
Kamu harus tabah, kamu harus kuatkan Mama.
Oma tahu ini berat sekali buat
ini ada apa
Ada ratusan Star Wars.

karena mbak dewi udah meninggal
Mirza, ini ada apa?
Mas Andre ke mana aja? Hmm?
Andre udah puas kan?
mas andri mau dari dateng dulu
Dewi nggak mungkin meninggal.
Kalau Mas Andre nggak percaya,

Semua ini nggak mungkin.
Kita korupsi ya.
Ini bukan Dewi.
Kamu bisa lihat sendiri.
ini gak mungkin
Dewi meninggal dalam kecelakaan.
Sebaiknya kamu gak usah lihat.
Kamu nggak usah lihat, Andre. Nggak usah lihat.
Emang aku nggak usah lihat.
Karena ini bukan Dewi.
Dewi itu nggak mungkin meninggal.
Apakah ini Dewi atau bukan?
Aku harus buktiin kalau ini.
Itu bukan.
Dewi yang aku kenal nggak?
Ini bukan Dewi, Ma.
Dewi yang aku kenal.
Bukan seperti ini.
Sekarang kalian semua ngapain masih di sini?
Kalian semua keluar.
Gak ada gunanya kalian tuh di sini.
Ini bukan Dewi.
Gak ada yang perlu kalian tangisi.
Kalian semua keluar.
Cincin ini ditemukan dalam genggaman jenazah itu.
Kamu bisa lihat sendiri nama siapa yang ada di.